Kita ke informasi selanjutnya, Ahokers atau sebutan khusus untuk para pendukung Ahok mendeklarasikan dukungan mereka terhadap Jokowi Ma'ruf Amin.
Ahokers pun menepis tudingan golput pada Pilpres mendatang.
Meski belum mendapat dukungan resmi dari Ahok dan terkendala masa lalu Ma'ruf Amin yang pernah menjadi saksi pada sidang Ahok tentang penistaan agama.
Mereka menyatakan gerakan bernama Jaga Indonesia ini murni sebagai sikap pendukung Ahok dalam mendukung Jokowi siapa pun wakilnya.
Gerakan ini akan fokus pada media sosial, khususnya memerangi ujaran kebencian dan hoax.
Ahokers pun menepis tuduhan golput yang awalnya juga beredar di media sosial.
Suara Ahokers dinilai berpotensi besar mengangkat Jokowi dan Ma'ruf Amin.
Diprediksi sebagian besar Ahokers dari seluruh daerah akan mendukung Jokowi Ma'ruf Amin pada Pilpres mendatang.
Terlebih, Ahok sendiri disebut-sebut akan menjadi juru kampanye Jokowi Ma'ruf pasca bebas dari tahanan Januari mendatang.
Wajar saja kalau banyak pendukung Ahok ya, karena rakyat tahu bahwa dia jadi korban politik ya.
Korban yang dikorbankan ya, oleh satu tujuan tertentu.
Tapi kan banyak para pendukungnya ya yang tersadarkan oleh perbuatan itu.
Sehingga inilah bentuk dari kelanjutan ya, jadi semangat yang berkelanjutan.
Bahwasanya Ahok boleh saja dipenjara, ya, tapi cita-citanya, perjuangannya.
Kan nggak selesai, nggak bisa dipenjarakan.
Gitu.